Seorang warga Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur kehilangan uang belasan juta rupiah.
Setelah mengklik sebuah dokumen surat undangan nikah digital yang dikirim nomor tidak dikenal.
Merasa dirugikan, korban melapor ke polisi.
Erasmus Kenlopo, warga Sunkaen Kota, mendatangi Polresta Kupang Kota pada Jumat malam.
Lelaki yang sedang membangun usaha dengan meminjam uang dana KUR di Bank BRI ini kaget.
Saat uang 14 juta sisa pinjaman KUR ludes ditarik orang tidak dikenal.
Peristiwa itu terjadi pada tanggal 10 Januari 2023 lalu.
Berawal dari sebuah pesan singkat yang masuk melalui WhatsApp ke ponsel korban.
Sang istri yang kala itu memegang ponsel itu penasaran melihat pesan baru.
Dari nomor yang tidak disimpan dan membuka pesan itu.
Korban sempat melapor melalui aplikasi BRI Mobile di ponselnya.
Namun usahanya gagal karena PIN masuk aplikasi.
Mobile bankingnya telah diubah oleh peretas.
Hingga kini penyidik Polresta Kupang Kota masih melakukan penyelidikan kasus ini.
Aplikasi terkunci. Bisa buka. Dong sudah ganti PIN begitu. Ganti kakak punya PIN di aplikasi.
Sekarang Bapak melaporkan siapa?
Tahu siapa, ke rekening siapa begitu?
Uang ini keluar pi rekening mana?